Jadi besok boleh?
Pelit banget sih.
Mama, Mama belum tidur?
Mama masih nungguin kamu.
Dan aku, Bimo itu gak ada apa-apa.
Ini kamu ngapain sih bawa aku ke sini nih?
Udah, lo gak usah berisik, ikut aja.
Pokoknya lo pasti suka deh ntar.
Nih, jagung bakar buat lo.
Satu.
Satu buat gue.
Lo lihat kan itu?
Itu namanya rasi bintang Ursa Mayor.
Konon katanya ada cerita di balik rasi bintang itu.
Suatu hari, Zeus jatuh cinta sama Putri Kalisto, anaknya Raja Arkadia.
Tapi Putri Kalisto berjanji kalau dia akan menjaga keperawanannya sampai dia mati.
Nah, Zeus ini makin penasaran dong dan makin dikejar Putri Kalistonya.
Tapi ulah Zeus ini ketahuan sama Hera.
Kemudian Putri Kalisto diubah menjadi beruang.
Tapi Zeus berhasil mengangkat beruang itu dan dikirim ke langit.
Jadilah rasi bintang itu.
Gak baik perempuan cantik kayak lo bersedih kayak tadi.
Makanya gue ajak lo ke sini.
Setelah lo liat langit ini, gue yakin.
Lu akan sadar masih banyak hal-hal lain yang bisa lu nikmatin.
Selain cuma bisa bersedih doang.
dan memanjunkan mas koki
Lama-lama Galang nyenengin juga orangnya.
Di saat aku sedih.
Gue udah nyampe di sini, masa gue gak kenalan sama orang tua lu?
Eh, gak penting ya orang tua aku harus pakai kenalan segala sama kamu.
Tapi buat gue, kenalan sama calon mertua itu penting.
Dan restu dari mereka juga gak kalah penting.
apaan sih udah udah udah sana sana pulang pulang pulang pulang
Aduh, kamu tuh gimana sih? Ini kan udah malem.
Oh, jadi besok boleh?
Pelit banget sih.
Kamu belum tidur?
Mama masih nungguin kamu.
Izinkan aku memperkenalkan diri.
Eh, enggak.
api isu betul
Bukan namanya Galang kalau segampang itu menyerah sama Dina.
Ayo silahkan duduk dulu.
Wah, makasih, Tante.
Mama, Mama kenapa nyuruh dia duduk sih?
Kita kan harus menghargai tamu.
Makasih ya, Tante.
Tante baik deh.
Aku janji, aku bakalan jadi calon menantu tante yang paling baik.
Gini, Tante, aku pengen to the point aja.
Aku pengen minta tolong nih sama tante.
Gak bakalan ada cowok yang bisa sesabar aku, Tante.
Bisa mencintai Dina dan bikin dia bahagia kayak aku.
Ih, kamu tuh apa-apaan sih?
Mama, mama, enggak.
Ya, Bu, nggak usah didengerin ama.
Tante, Tante lihat nih.
Iya, pasti enggak, udah.
Gak usah banyakan.
Pergi, pergi, pergi. Tante, tante.
Din, please.
Sih?
Kalau itu mau lo, gue pergi.
Tapi lu juga harus janji sama gue.
Mimpiin gue ya malam ini.
Keluar, keluar, keluar gak? Keluar.
Cepetan, keluar, keluar. Iya.
Jangan galak-galak.
Dari benci itu bisa jadi cinta loh.
Ini, Bu. Meka. Ibu.
Kelihatannya kamu ragu dengan pertunangan kamu sama Randy.
Karena sekarang kamu tahu kalau Bimo bukan kakak kamu.
Ibu lihat Randy laki-laki yang baik.
Dan dia sangat tulus menyayangi kamu.